Menpora RI Zainuddin Amali kembali mengingatkan pentingnya sport science untuk kembangkan kemampuan atlet muda sepak bola Indonesia.
Ajang olahraga bergengsi di tanah air seperti Piala Dunia U20 yang akan digelar pada Mei 2021 mendatang dapat menjadi momentum kebangkitan sports industry dan sport tourism Indonesia.
Dan berikut petikan wawancara kami dengan Menpora RI Zainuddin Amali. Panduan-panduan dasar itu bagaimana dribbling, bagaimana heading dengan kepala, kemudian bagaimana.
Maka dia harus didampingi oleh sport science. Khususnya untuk sepak bola, itu ukuran-ukuran yang bisa membuat pelatih itu bisa mengetahui ini si pemain ini cocoknya di sebelah mana, cocoknya di posisi apa.
Kemudian bagaimana tentang kemampuan dia menghirup oksigen atau VO2 max, denyut nadi, dan berbagai ukuran-ukuran secara saintifik.
Sangat bermanfaat untuk khususnya olahraga sepak bola dan olahraga pada umumnya.
Dengan sport science, panduan untuk berbagai macam olahraga sekarang ini sudah tidak bisa dihindarkan.
Olahraga apa saja, mau sebut olahraga tenis, renang, golf, dan lain sebagainya, itu butuh panduan sport science.
Kalau kita asal-asalan, nah pasti tidak akan maksimal prestasinya.
Ya, sepak bola sekarang ini sudah.
Di industri, di mana pun, negara mana pun, bahkan di tempat kita.
Ya, industri sepak bola itu dari hulu sampai hilir.
Hulunya itu adalah produk-produk alat-alat olahraga, baik bolanya, jersinya, kemudian peralatan-peralatan yang digunakan oleh setiap atlet.
Dan industri industri pendampingnya.
Di hilirnya itu juga ada industri-industri kecil UMKM yang bisa berpartisipasi dalam setiap pertandingan.
Dan event-event baik kejuaraan, turnamen maupun kompetisi sepak bola itu sendiri.
Nah, di samping itu juga sepak bola sekarang ini sudah menjadi tontonan.
Kalau dia baik, dia menarik, maka orang akan berbondong-bondong, orang datang untuk menonton.
Banyak masyarakat kita yang pergi ke luar negeri.
Hanya ingin menonton misalnya Liga Inggris, Liga Italia, dan lain sebagainya.
Coba bisa dibayangkan berapa yang dia harus biayai untuk itu.
Nah, sekarang ini harus kita balik.
Kita balik supaya Indonesia menjadi tujuan wisata olahraga.
Berbagai sarana olahraga, bukan hanya sepak bola, itu sangat tersedia di tempat kita.